Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia pada tanggal 24 Mei 2020.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 5.907 kasus baru.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.781.127 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 5.234 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.638.279 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 127 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 49.455 jiwa.